Pasca pertemuan ulama 212 dengan Presiden Jokowi muncul berbagai pandangan.
Yang menganggap bahwa pertemuan ini merupakan bentuk manuver presiden.
Untuk merebut hati kelompok 212.
Kendati belum bisa terlihat jelas adanya pengalihan dukungan.
Namun bibit perpecahan di tubuh PA 212 sedikit-sedikit mulai terlihat.
Sementara itu dua partai yang dikenal dekat dengan kelompok 212.
Yaitu Gerindra dan PKS merasa tetap optimistis.
Dukungan kelompok ini akan tetap konsisten kepada mereka.
Pertemuan Presiden Joko Widodo dengan para ulama.
Alumni 212 dianggap sebagian pihak sebagai salah satu manuver Jokowi.
Untuk merebut hati sebagian kelompok muslim yang selama ini dikenal sebagai penentang kuat dirinya.
Kendati membantah ada pembicaraan politik, pertemuan ini memang menimbulkan kesan politik yang tajam.
Kemarin dalam pertemuan itu kita sampaikan fakta-fakta tentang bahwa kriminalisasi itu ada.
Sampai di situ aja.
Kita tidak tahu yang buat kebijakan itu siapa, yang pasti kita minta kepada Presiden.
Agar kebijakan kriminalisasi itu dihentikan.
Tidak berbicara tentang dukung-mendukung tentang perpolitikan dalam hal ini.
Pasca pertemuan Presiden Jokowi dengan ulama 212.
Belum terlihat adanya pengalihan dukungan politik kepada Jokowi.
Namun bibit perpecahan mulai muncul.
Pengacara Rizik Syihab yang juga salah satu pembina PA 212.
Kapitra Ampera menyesalkan sikap persaudaraan alumni 212.
Yang dinilai terlalu emosional dalam merespon terkuaknya pertemuan dengan Presiden Jokowi.
Itu ada serangan kepada presiden, presiden yang dituduh tidak bisa terima kasih.
Presiden yang merasa dikhianati, bocorin ini pertemuan anu, yang attacks to personal gitu loh, ya.
Kan bawahannya juga nggak enak jadinya.
Cuma ketika dia dibalas dengan konferensi pers.
Ya, yang begitu emosional.
Dia menyerang segala macam, semua buyar.
2 jam kebaikan, pertemuan dalam kebaikan itu.
Sebagai suatu jembatan finalisasi, jadi hancur.
Meskipun bibit perpecahan mulai tampak.
Dua partai yang selama ini dikenal dekat dengan kelompok 212.
Gerindra dan PKS merasa percaya diri.
Dukungan ulama dan masa 212 tidak akan berpindah ke Jokowi.
Pasca pertemuan di Istana Bogor.
Ya saya nggak tahu ya, itu mungkin namanya usaha kan.
Untuk mendapatkan dukungan dari mana-mana.
Tapi ya mungkin agak sedikit terlambat sih.
Harusnya dari dulu-dulu dong gitu ya.
Jangan mau pemilu baru kemudian mendekati.
Dan kemudian berusaha untuk meyakinkan.
Ini ancaman buat Gerindra nggak sih Bang untuk menggerus suara Pak?
Enggak lah.
Saya kira mereka sudah tahu di mana posisinya dan menurut saya.

Terkait dengan pertemuan itu kan mempertanyakan.
Itu yang saya baca informasinya ya.
Begitupun dengan Ketua DPP PKS, Mardani Alisera.
Seperti dikutip dari koran Tempo yang mengimbau.
Kelompok 212 tidak boleh mudah terpengaruh.
Oleh manuver kubu Jokowi untuk kepentingan politik sesaat.
Mardani juga meminta agar ulama 212 tidak mudah dimanfaatkan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Pasca pertemuan Presiden Jokowi dengan kelompok ulama 212.
Kemudian banyak wacana yang beredar.
Kali ini kita akan bicara mengenai wacana berebut kue politik 212 di tahun politik.
Nah, kita akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Arief Poyono.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kemudian ada Prof. Ais Hikam, analis politik senior.
Terima kasih, Prof Ikam.
Sebelum ke Mas Arief, saya mau nanya ke Prof Ikam dulu.
Menurut Anda, ini menurut Anda pasca pertemuan itu.
Anda lihat kelompok 212 lewat ulamanya yang kemudian bertemu dengan Presiden Jokowi.
Ini ada yang mencoba atau ada perebutan kue ini nggak?
Pengaruh kue dan juga kelompok ini untuk bisa tidak hanya di kelompok Mas Arief dan kawan-kawan aja.
Bolehlah sedikit ke kelompoknya Presiden Jokowi.
Anda lihat ada upaya manuver itu?
Kalau saya melihatnya bukan soal berebut kue ya Mas ya.
Tapi semacam manuver dari berbagai pihak termasuk 212.
Pak Jokowi maupun dari kubu Pak Prabowo.
Bagaimana agar kekuatan real yang namanya 212 ini.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan Birokrasi Reformasi Republik Indonesia.
Unit-unit pelayanan kementerian dan lembaga lainnya.
Di mana di sini terdapat 328 layanan.
Terdiri dari 259 dari Pemprov DKI Jakarta.
Dan 59 dari kementerian atau lembaga lainnya.
Di antaranya di sini ada 12 lantai.
Lantai di mana saat lantai 1 dan 3.
Diperuntukkan untuk berbagai macam pelayanan.
Di lantai satu ini sendiri dikhususkan.
Untuk pelayanan Pemprov DKI Jakarta.
Yaitu untuk pelayanan dari aktivitas.
Izin usaha kemudian.
Aktivitas tata ruang kota.
Di mana di sini masyarakat atau warga
Dapat diberikan layanan untuk mengurus.
Misalnya izin mendirikan bangunan.
Kemudian izin membangun usaha.
Kemudian izin pengenalan impor dan lainnya.
Kemudian di lantai kedua.
Di lantai kedua ini diperuntukkan untuk
Warga yang ingin berkonsultasi terkait.
Ingin mendirikan usaha, kemudian tentang.
Penanaman modal karena di lantai 2 sendiri.
Ada Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Dan juga perbankan. Dan jika warga yang
Bosan atau membawa anaknya juga bisa.
Bermain di lantai 2 sendiri karena di lantai 2.
Disediakan tempat bermain anak dan juga.
Ruang menyusui ibu. Kemudian di lantai 3.
Sendiri ini merupakan bagian pelayanan.
Yang diberikan oleh kementerian dan.
Lembaga lainnya seperti masyarakat di atas.
Bisa memperpanjang surat izin mengemudi.
Atau SIM, kemudian memperpanjang paspor.
Kemudian mengurus SKCK dan lainnya.
Dan di sini memang baru setelah baru.
Diresmikan pada tanggal 13 Oktober atau
Kurang lebih baru berjalan 2 minggu, namun.
Animo masyarakat untuk mencoba layanan.
Baru Pemprov DKI Jakarta ini cukup tinggi.
Baru 2 minggu saja, kurang lebih satu hari.
Bisa mencapai 700 warga DKI Jakarta yang
Ingin merasakan mall pelayanan publik.
Yang berada atau berlokasi di Jalan HR.
Rasuna Said Kuningan, Jakarta Selatan.
Selain itu, tadi kami juga sempat
Berbincang dengan Wakil Kepala.
Dinas Pemprov DKI Jakarta yang nantinya akan.
Terus melakukan perbaikan-perbaikan di
Mall pelayanan publik ini sendiri.
Kemudian di sini juga dapat digunakan.
Perpanjangan surat izin mengemudi bagi
Warga di luar Jakarta, misalnya saja di
Daerah Depok atau daerah Jabodetabek.
Namun untuk pelayanan perpanjangan SIM di
Luar warga Jakarta ini hanya bisa.
Dilakukan untuk perpanjangan SIM karena.
Di sini adalah wewenang Polda Metro Jaya.
Yang memang tracknya atau jaringannya.
Mencakup Jakarta, Depok, Bogor, dan juga
Bekasi. Namun untuk perpanjangan
Paspor dan lainnya hanya diperuntukkan.
Untuk warga DKI Jakarta yang memiliki
Aktivitas di DKI Jakarta ini sendiri.
Selain itu.

Publik ini sendiri dari pukul
7.30 pagi hingga 4 sore dari
Hari Senin hingga Jumat. Namun tadi Wakil
Kepala Dinas Pemprov DKI Jakarta juga akan.
Terus menambah jam operasinya, di mana
Rencananya besok warga Jakarta bisa.
Datang ke sini yaitu pada hari Sabtu.
Namun hanya dibuka setengah hari dari
Pukul 7.30 hingga jam 12 siang.
Kemudian di sini juga Anda bisa merasakan.
Suasana yang berbeda dibandingkan dengan
Anda melakukan pelayanan-pelayanan publik.
Di instansi lainnya, karena bisa Anda lihat.
Di sini situasinya cukup nyaman dengan.
Desain interior yang minimalis sehingga.
Anda tidak merasa lelah untuk biasanya.
Lelah untuk menunggu antrian dengan.
Pelayanan publik yang lama dan adanya.
Mall pelayanan publik ini juga digunakan.
Untuk menghindari adanya tindak calo.
Yang memang biasanya sering terjadi di
Pelayanan publik. Kemudian juga nantinya.
Pelayanan publik ini akan terus.
Ditingkatkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk Anda ketahui, Mall Pelayanan Publik.
Ini sendiri juga bukan hanya ada di
Jakarta ada tiga lokasi lainnya, yaitu.
Seperti di Batam, Denpasar, dan juga
Surabaya. Reinhardt. Baik, terima kasih.
Nova Nayantaka tampak menarik sekali. Saya
Akan coba nanti kalau ada keperluan untuk.
Langsung datang ke mall pelayanan publik di.
Jakarta. Terima kasih Naya untuk laporan Anda.